Selalu kau berikan sembah kebesaran.
Wajahmu begitu indah.
Selalu kau berikan syafaat.
Allah, Allah, Allah.
Memujamu begitu indah.
Selalu kau berikan semua.
Hari ini jadikan momentum.
Untuk kita selalu bahagia.
Boleh dengar takbirnya?
Jadikan bintang kehidupan.
Menjadi bintang kehidupan.
Buat kita semua di sini.
Semoga doa kita terkabul.
Menjadi manusia yang sukses.
Salam dan doa juga buat Pak Anies.
Dan seluruh jajaran.
Jenuh aku mendengar.
Lebih baik sendiri.
Sering ku mencoba.
Mungkin nasib ini.
Angkat cahaya bintang kehidupannya Restu.
Yang penuh tanda tanya. Oh.
Tiada tempat mengadu. Oh.
Hanya iman di dada.
Yang membuat kita mampu.
Angkat tangannya Indonesia.
Satukan suaranya sama-sama.
Bago. Tanpa cintamu lagi.
Bahagia, bahagia.
Bahagia akan datang untuk kita semua di sini.
Indonesia adalah kita, bro.
Yang membuat Indonesia mampu.
Boleh.
Suaranya Indonesia. Malam-malam aku
Diri tanpa cintamu.
Lagi. Oh. Hanya.
Luar biasa.
Kita akan bersinar.
Kan bersinar menerpa hidupku. Bahagia.
Akan datang semuanya.
Hebat suaranya. Lagi.
Yang berasal.
Bahagia.
Boleh sekali lagi.
Satukan suara Indonesia.
Lebih semangat lagi.
Mana teriakannya Indonesia?
Mana teriakannya Indonesia?
Indonesia.
Boleh teriakan.
Indonesia.
Malam-malam.
Só.
merasa senang hati
Yang merasa bahagia.
Bahagia akan datang.
God bless you, Indonesia.
Berbanggalah menjadi Indonesia.
Biar dunia cemburu pada kita.
Mana teriakannya?